Donat ada taburan apa gula putih, gula halus, kemudian ada meses ya.
Aduh, pas banget donat kampung nih, krenyes-krenyes.
Memang donat kampung ini selalu jadi favorit.
Apalagi donat kampung yang pakai kentang.
Bikinnya dari kentang gitu ya.
Tapi kan sekarang memang sudah lebih modern ya, dibikin bermacam-macam.
Bahkan salah satunya di toppingnya juga mulai kekinian.
Nah, tentu saja mau tahu kan ada apa aja sih ragam donat yang lagi tren saat ini?
Kami hadirkan beritanya untuk Anda. Donat, siapa yang tidak mengenal?
Kudapan yang satu ini. Dengan cita rasa manis dan gurih, membuat donat menjadi penganan favorit berbagai kalangan. Mengikuti perkembangan zaman dan selera pasar, kini donat hadir dengan aneka varian. Mulai dari donat kampung dengan cita rasa tradisional.
Hingga bomboloni, donat khas Italia dengan ragam isian. Donat kampung yang berbahan dasar kentang boleh jadi kudapan yang akrab dengan Anda.
Sejak kecil. Dengan taburan gula halus atau meses membuat donat kentang digemari. Kalau saya sih otentiknya, jadi kan karena donatnya tuh rasa kentang kan, dan nggak kayak donat-donat yang sudah modern kayak sekarang ini gitu. Salah satu pembuat donat kentang tradisional adalah Zatu yang sudah menjajakan donat sejak 15 tahun lalu.
Untuk rasa semuanya kita nggak berubah.
Rasa benar-benar masih donat kampung orisinil.
Cuman untuk toppingnya kita mengikuti rasa yang sekarang.
Misalkan coklatnya kita mengikuti kemauan customer kayak gimana.
Untuk kejunya sekarang kan.
Zaman kayak untuk kejunya.
Harga donat kentang tradisional ini cukup murah, yaitu Rp4.000 per buahnya.
Namun, tak selamanya donat kentang tidak mengikuti perkembangan zaman.
Dengan mengusung konsep donat kampung tapi cita rasa tidak kampungan.
Donat kentang buatan Aili Cendra menyajikan hampir 24 topping.
Mulai dari Nutella.
Jadi kadang-kadang kita craving untuk buatan orang tua gitu.
Mungkin karena itu.
Jadi orang suka sekali dengan donat kampung kan.
Nah, cuman untuk sekarang kita nggak bisa selalu berharap dengan itu doang.
Jadi kita harus bisa catching up dengan millennials taste.
Dibanderol dengan harga Rp12.000 per buah.
Donat buatan Aileen ini dalam sehari bisa terjual hingga

Selain donat berbahan dasar kentang, Anda juga bisa mencoba bomboloni.
Berbeda dengan donat lain yang bolong di bagian tengah, bomboloni justru tidak berlubang.
Untuk bahan pembuatan, sama seperti donat pada umumnya.
Tepung terigu, telur, serta mentega.
Setelah digoreng, bomboloni ditaburi gula cinnamon.
Lalu untuk isian bisa dipilih rasa stroberi, vanila, hingga krim brulee.
Nah, kalau untuk bomboloni aslinya nih kalau dari Italia itu originally dia tidak ada isinya sebenarnya.
Di servingnya atau disajikannya itu biasanya hanya di cover oleh gula.
Nah, jadi tapi kan saya lihat kalau orang Indonesia sukanya.
Ada isiannya, lalu dengan isian yang melting atau lumer-lumer seperti itu.
Mengandalkan penjualan melalui online, bombolini buatan Indriani laris diburu penikmat donat.
Harga sekotak bombolini dibanderol Rp120.000 hingga Rp160.000.